Meski DPO pembunuhan Vina dan Eki, Pegi Setiawan telah ditangkap dan dijadikan tersangka.
Kasus ini terus menyisakan teka-teki.
Pegi membantah dirinya sebagai pelaku pembunuhan.
Kuasa hukum keluarga Vina juga mempertanyakan pihak kepolisian yang menghapus dua nama DPO lain.
Teka-teki kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon tengah memasuki babak baru.
Terbaru, polisi merilis daftar pencarian orang atau DPO, yakni Pegi Setiawan yang sudah ditangkap.
Sekaligus tidak ada DPO lainnya.
Padahal sebelumnya Polda Jawa Barat sempat merilis 3 DPO dengan ciri-ciri fisik meski tanpa foto.
ada lagi menerangkan tiga dengan nama berbeda
Dari tersangka itu ada yang menerangkan tiga, ada lagi menerangkan tiga dengan nama berbeda, ada yang menerangkan lima, ada yang menerangkan satu.
Setelah kami melakukan penyidikan lebih mendalam, ternyata dua nama yang disebutkan selama ini itu hanya asal sebut.
Sementara kuasa hukum Vina mempertanyakan penghapusan DPO kasus pembunuhan Vina Eky semula 3 orang menjadi 1 orang.
Kuasa hukum Vina menyebut polisi harus bisa menjelaskan siapa yang bertanggung jawab atas kematian Vina.
Paling bertanggung jawab atas kematian Vina dan Eki.
Kalau 2 DPO itu dihilangkan.
Apakah serta-merta kami selaku kuasa hukum percaya begitu saja?
Ayo, apakah kami harus tinggal diam?
Berarti selama ini tentunya yang harusnya bekerja adalah siapa?
Kami tidak mau tahu, kami tidak mau tahu, kami taunya yang berdasarkan keputusan itu ada dua nama lagi.
Pelaku Pegi Setiawan alias Perong membantah terlibat dalam kematian Vina dan Eki.
Pegi menyebut dirinya bukan pelaku pembunuhan Vina dan Eki.
Pegi juga sempat beberapa kali menggelengkan kepala saat polisi menyampaikan keterlibatan dirinya dalam kasus 8 tahun silam.
Tunggu, tunggu, tunggu. Agar
Kami persilakan.
Saya tidak pernah melakukan hubungan itu.
Kini publik pun menanti kebenaran fakta kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Benarkah ini sudah mencapai titik terang?
Tim Liputan Kompas TV.